Pada Desember 2018, seorang asisten staf ahli untuk anggota Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan.
Mengaku dilecehkan oleh atasannya.
Korban mengaku kerap diintimidasi dan takut dipecat.
Bahkan mengalami kekerasan seksual saat perjalanan dinas.
Terduga pelaku membantah hal ini.
Atas kasus ini, Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan.
Telah menonaktifkan terduga pelaku dan juga korban.
Saya adalah korban kejahatan seksual yang dilakukan oleh atasan saya.
Di Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan.
Itulah pengakuan Rizky Amelia.
Asisten, staf ahli yang bekerja untuk seorang anggota Dewan BPJS Ketenagakerjaan.
Bernama Syafri Adnan Badarudin.
Sejak bekerja 2 tahun lalu.
Rizky Amelia mengaku mengalami pelecehan secara verbal dan fisik oleh atasannya.
Rizky, Amelia mengaku diperkosa 4 kali oleh Syafri.
Adnan Badarudin.
Seorang diktator seperti dia.
Saya takut dengan sosok si pemerkosa yang memang seorang tokoh.
Beliau adalah seorang yang sangat dominan.
Dihormati, dan bahkan ditakuti di lingkungan BPJS Ketenagakerjaan sendiri.
Saya takut bahwa dia akan melakukan kekerasan fisik.
Atau bahkan menghancurkan hidup saya.
Terduga pelaku membantah semua tuduhan.
Yang disampaikan Rizky Amelia.
Berbagai tuduhan yang ditujukan kepada saya adalah tidak benar adanya.
Dan bahkan merupakan fitnah yang keji.
Dua, saya pada saat ini sedang menempuh jalur hukum.
Untuk menegakkan keadilan dan mengungkapkan kebenaran.
Hal yang menjadi dasar utama pertimbangan kami untuk mundur adalah.
Beredarnya dan berkembangnya opini publik.
Dengan adanya tuduhan yang tidak berdasar.
Yang tidak proporsional, bahkan cenderung fitnah.
Dari salah seorang staf non organik dari komite di bawah Dewan Pengawas.
Yang patut diduga juga dikendalikan oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Atas kasus ini, Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan.
Telah menonaktifkan Syafri Adnan Baharudin dan Rizky Amelia.
Rizky Amelia turut diskors oleh Dewan Pengawas.
Karena menyebarkan percakapan pribadinya dengan Syafri Adnan Baharudin.
Tahunya baru belakangan kok mau melindungi gimana?
Ini masalah pribadi lah kalau sudah.
Seksual harassment dan sebagainya kita nggak ada tahu.
Itu pribadi yang berimbas kepada kami.
Karena dia dua-duanya kan di bawah dewas ini.
Jadi terpaksa saya harus menonaktifkan dua-duanya.
Supaya cooling down dan bisa fokus menyelesaikan masalah ini.
Bagaimana caranya? Ini terpisah dulu.
Jadi skors itu sebenarnya untuk melindungi dia juga.
Sementara saya tidak bisa berbuat apa terhadap SAB.
Karena kapasitas kita kan ini ditunjuk presiden.
Jadi ada proses eksternal tadi itu.
Rizky Amelia telah melaporkan kasus ini ke Dewan Jaminan Sosial Nasional.
Pada awal Desember.
Ia juga telah mengirim surat kepada Presiden Joko Widodo.
Sesuai dengan Peraturan Pemerintah Nomor 88 Tahun 2013.
Penyelesaian kasus ini hanya dapat dilakukan.
Melalui pembentukan tim ad hoc oleh DJSN.
Terkait hal ini kami telah terhubung dengan Ade Armando.
Tim pendamping korban.
dan pemerintah yang telah mengirim surat tersebut

selamat malam pak ade
Baru dari kasus pelecehan terhadap Rizky Amelia ini?
Perkembangan terbarunya adalah besok DJSN akan meminta saudari Amel.
Dengan didampingi oleh Pak Haris Azhari itu untuk bertemu dengan DJSN.
Seperti yang tadi Anda katakan, karena DJSN lah yang nantinya.
Akan mengeluarkan rekomendasi tentang posisi Pak Syafri di Dewan Pengawas.
seperti yang tadi anda katakan karena djsn lain lainnya akan mengeluarkan rekomendasi tentang posisi pak syafri di dewan pengawasan
Ya, pada hari Senin Dewas mengundang kami sebagai tim pendamping Amelia.
Untuk datang bertemu dengan Dewas.
Hari Selasa Komnas Perempuan meminta kami juga untuk datang berbicara dengan sejumlah.

Dan Komnas Perempuan sebagai lembaga negara juga akan turut membantu penyelesaian.

Ade, kemudian Anda dan Rizky Amelia juga sekarang dilaporkan balik oleh Syafri Adnan Baharudin.
Terkait dugaan pencemaran nama baik.
Lemah sekali ya.
Terhadap saya misalnya dia menggugat ada status Facebook saya.
Yang bahkan tidak menyebut nama dia sama sekali.
Begitu juga dengan gugatan terhadap Amelia.
Itu kan yang digugat adalah penyebaran.

pribadi antara Amelia dengan Pak Syafri.
Di mana memang di sana terbaca sekali betapa Pak Syafri itu sebagai seorang pejabat negara.
Mas Ahsan itu melakukan banyak hal yang sebenarnya.

Atasan dengan bawahan, dan karena itulah digugat.
Karena pasal yang kami gugatkan kepada Pak Syafri adalah.
Yang mengatakan bahwa pegawai negeri sipil atau pejabat negara.
Itu yang melakukan perbuatan cabul.

Bawahannya itu bisa terkena hukuman pidana sampai 7 tahun.
Oke, tapi kalau kita melihat kembali kasus pelecehan ini, kita melihat ke belakang.
Sebelum dibuka ke publik kan sudah berjalan sebenarnya 2 tahun ya, sudah dari tahun 2016.
Kenapa baru 2 tahun kemudian diungkap?
Sebetulnya pertama kali itu sudah disampaikan oleh korban itu 2 tahun yang lalu ya.
Kepada dewan pengawas, tapi dewan pengawas ternyata mengabaikan.
Kemudian itu terus terjadi, berulang kali terjadi.
Cuma ingat ya, dalam 2 tahun itu yang sukses berhasil si terduga pelaku melakukan perkosaan atau pemaksaan hubungan seks itu.
Padahal mereka berulang kali melakukan perjalanan dinas dan upaya-upaya ke arah sana juga berulang kali terjadi.
Dan ketika akhirnya si korban juga melaporkan kepada ketua dewan pengawas.
Yang terjadi justru dia diminta untuk resign, kemudian diskors, dan kemudian ditawari untuk PHK.
Jadi menurut kami memang ini bisa terjadi karena ada sebuah sistem yang turut mendukung.
Membiarkan bahkan melindungi pelaku.
Ya, karena itu kami menggugat juga, bukan menggugat.
Dalam secara hukum pidana, tapi menggugat agar keseluruhan dewan pengawas juga bertanggung jawab terhadap.
Pembiaran terjadinya kekerasan seksual selama 2 tahun ini.
Nah, 2 tahun ini di ujungnya memang si korban sebetulnya mengalami tekanan.
Selama 2 tahun, tidak tahu harus lari ke mana.
Di ujungnya sempat mencoba melakukan upaya bunuh diri.
Tapi setelah dia berhasil diselamatkan.
Dari upaya bunuh diri itu, si korban yaitu Amelia sekarang memutuskan untuk melawan ya.
Untuk tidak lagi membiarkan ini terjadi terhadap dirinya maupun kepada siapa pun di BPJS.
Baik, terima kasih Ade Armando, tim pendamping korban Rizky Amelia.
Atas waktu Anda untuk CNN Indonesia Connected.
Ya, kasus pelecehan seksual yang berlangsung dalam hubungan kerja.
Bukan sekali dua kali terjadi, tidak hanya di Indonesia, bahkan di jagat Hollywood. Jika Anda
Masih ingat ya, ada sederet artis papan atas yang menjadi korban pelecehan seksual.
Ya, pelecehan seksual terkait hubungan kerja memang telah menjadi momok di berbagai belahan dunia.
Posisi kuat dan kewenangan yang besar.
Kerap menjadikan seseorang mampu melakukan apa pun untuk kepuasannya.
Termasuk melakukan pelecehan seksual.
Ikut menjadi korban pelecehan seksual.
Ya, menolak permintaan atasan dalam sebuah hubungan kerja.
Bisa dibilang sama saja dengan membunuh karir.
Hal inilah yang membuat hubungan kerja yang seharusnya dilakukan profesional.
Tak berjalan mulus.
Kasus pelecehan seksual di tempat kerja nyatanya masih menjadi persoalan serius.
Hasil penelitian yang dilakukan Lembaga TUK pada 2016 mengungkap.
Tidak melapor pada atasan mereka.
Jika melaporkan pelecehan seksual.
Karena mereka merasa bahwa atasannya tidak akan mempercayai.
Atau tidak menganggap serius hal itu.
Terlalu malu untuk melaporkan kejadian tersebut.
Dari kasus pelecehan seksual yang ada,
Perempuan muda dengan rentang usia 18 hingga 24 tahun adalah yang paling banyak menjadi korban.
Dari 138 perempuan, 2 pertiganya mengaku mendapat pelecehan seksual di tempat kerja.
Dian Teja Kartini, CNN.
Kami akan membahasnya lebih lanjut dengan Adriana Feni, Komisioner Komnas Perempuan.
Selamat malam, Bu Adriana.
Sejauh mana Komnas Perempuan terlibat dalam penanganan kasus dugaan pemerkosaan Rizky Amelia oleh atasannya ini?
Ya, selamat malam, Mbak.
Ya, Ibu Adriana.
Dapatkah Anda mendengar kami di studio?
Ya, selamat malam.
Sejauh mana Komnas Perempuan terlibat dalam penanganan kasus ini, Bu?
Ya, pada tanggal 8 Desember memang korban sudah melakukan pengaduan kepada Komnas Perempuan.
Dan kami sudah menerima pengaduannya dan waktu itu kemudian kami merujuk kepada lembaga konseling seperti itu.
Jadi korban sekarang kondisinya bagaimana, Ibu?
Waktu tanggal 8 Desember itu memang korban masih trauma ya, Mbak.
Jadi kemudian kami merujuk pada konseling dan sesudah itu sudah semakin baik kondisi psikologisnya.
Oke, namun jika kita bicara data atau angka nih, kasus pelecehan seksual di lingkungan kerja ya.
Ini seperti apa sih perkembangannya, makin turun atau masih tinggi?
Dan mengapa ini sepertinya sulit sekali memberantas pelecehan seksual di tempat kerja, Bu?
Kalau untuk kasus kekerasan terhadap perempuan di tempat kerja memang sangat tinggi, Mbak.
Jadi kalau data dari Komnas Perempuan itu catatan tahunan Komnas Perempuan setiap tahun.
Dan itu kami rekam pada tahun 2017 itu ada sekitar 3.500 kekerasan terhadap perempuan di ruang publik.
Nah, di ruang publik itu ada sekitar 350 kasus.
Yang diadukan langsung kepada Komnas Perempuan.
Nah, itu sekitar 50 adalah kekerasan terhadap perempuan di tempat kerja.
Jadi kekerasan terhadap perempuan di tempat kerja itu antara lain adalah kekerasan seksual.
Perkosaan, kemudian pelecehan seksual dan eksploitasi seksual.
Lalu bagaimana kira-kira caranya membuat korban ini berani speak up seperti Rizky Amelia ini?
Karena kan kalau kita lihat dari datanya ternyata banyak sekali ya korban yang diam bahkan setelah mendapatkan atau menjadi korban pelecehan.
Ya, pertama kami memang sangat appreciate kepada korban Rizky Amelia yang berani ya untuk coming out.
Untuk mengatakan dirinya dan untuk keluar, berusaha untuk keluar dari belenggu eksploitasi seksual itu.
Tapi pada kenyataannya angka 50 kasus ini.
Kami sangat yakin bahwa itu hanya seperti puncak gunung es aja gitu.
Lebih banyak perempuan yang memang tidak mau mengatakan atau melaporkan bahwa dirinya adalah korban kekerasan.
Karena kalau di tempat kerja ini masalahnya adalah relasi kuasa ya, Mbak.
Ya, Ibu Adriana, tapi jika kita melihat banyaknya kasus yang terjadi begitu,
Seberapa banyak atau berapa persen kemudian pelaku yang berhasil ditangkap?
Nah, inilah masalahnya, Mbak. Ini apa?
Kalau kita melihat kasus-kasus pelecehan seksual ini agak susah memang menjerat pelaku.
Apalagi kalau pelaku ini orang yang powerful, yang berkuasa, yang punya dalam sisi politik dia cukup besar powernya seperti itu ya.
Dan kalau kita melihat, kalau umumnya kita melihat di media juga.
Ini justru korban yang dilaporkan balik gitu atas pencemaran nama baik.
Nah itu kalau kami kasus Baik Nuril misalnya kan sama seperti itu juga.
Kasus Rizky Amelia ini juga dia dilaporkan balik.
Jadi dia sudah menjadi korban, kemudian dia dikriminalisasi.
Jadi itu yang kami sebut sebagai kriminalisasi korban.
Lalu untuk ke depannya yang sebenarnya support system yang paling berpengaruh begitu untuk korban.
Apakah lingkungan kerja atau mungkin masyarakat yang dapat kita ketahui ya?
Kadang-kadang masyarakat juga ada kecenderungan untuk victim blaming begitu.
Ini kira-kira support system seperti apa yang ideal untuk korban?
Ya, betul itu.
Ini apa, kami juga menghimbau bahwa ini apa, masyarakat jangan inilah ya menjudge korban terlebih dahulu.
Dalam beberapa kasus yang akhir-akhir ini kemudian viral di media ini kan masyarakat tuh rame-rame.
Ini apa, menghakimi si korban ini gitu.
Kita harus kedepankan dulu proses hukumnya dan ini melihat bahwa dia ini adalah korban.
Kalau kita pahami bahwa seorang perempuan gitu ya, itu bisa saja hal seperti itu kan terjadi juga kepada anak perempuan kita gitu.
Anak perempuan ini kan juga ingin berbakti kepada orang tua.
Sementara ketika dia bekerja, itu kemudian ada lingkungan pekerjaannya dia yang kemudian kok eksploitatif gitu.
Eksploitasinya tidak hanya di bidang ini pekerjaan tapi juga seksual gitu.
Nah, ini kan peraturan kerja atau mindset harus dipahami gitu.
Harus ada peraturan yang keras di lingkungan kerja itu bahwa nggak boleh gitu ada eksploitasi atau kekerasan seksual dan itu sanksinya harus berat.
Baik, berarti dimulai dari peraturan yang tegas begitu ya dari lingkungan kerja.
Terima kasih Ibu Adriana Feni, Komisioner Komnas Perempuan.
Untuk waktu Anda di CNN Indonesia Connected.
Dari kasus dugaan pemerkosaan Rizky Amalia, kita lihat komentar warganet seperti apa ya.
@IJ mencuit setelah kasus dugaan pelecehan seksual oleh anggota Dewan Pengawas BPJS Ketenagakerjaan.
Rasanya akan semakin banyak lagi yang berani mengungkap kasus serupa di berbagai lembaga.
Lalu ada juga @ArielHerianto yang mencuit.
Tidak mudah, tetapi tidak selalu korban akan diam. Selamat dan hormat setinggi-tingginya kepada Rizky Amelia.
Lanjut @sigitwid yang mencuit.
Hormat saya untuk Rizky Amelia, korban kekerasan seksual oleh Dewan Pengawas BPJS yang berani melawan dan menyampaikan secara terbuka kejahatan yang terjadi padanya.
Semoga memberi semangat perlawanan untuk semua korban kejahatan seksual di Indonesia.
Terakhir dari @hndr.
Yang mencuit nggak heran aja kayak kasus salah satu pejabat BPJS yang kemarin kena kasus pelaku pemerkosaan yang prestasinya segudang, mukanya alim tapi orang di sini memang topengnya tebel asli.